Sejumlah anak-anak terpaksa dievakuasi ke mobil ambulans akibat mengalami sesak nafas saat polisi menyisir pengunjuk rasa ke permukiman.
Polisi tak segan-segan melepaskan tembakan gas air mata meski banyak warga yang tengah beristirahat di rumah.
Dalam rekaman video amatir warga, sejumlah anggota polisi berupaya membubarkan massa aksi unjuk rasa menolak pengesahan RUU Cipta Kerja pada Selasa 13 Oktober di kawasan Kwitang, Jakarta Pusat.
Salah seorang warga menyesalkan tindakan kepolisian ini.
Yang udah napasnya begitu sempat dibawa ambulan.
Kenapa tuh, Pak?
Ya napasnya sesak karena gas air mata ini.
Orang tua yang telah lama menunggu anaknya tidak kuat menahan haru saat sang anak mencium kaki dan meminta maaf kepada orang tuanya.
Ratusan pemuda yang sebagian besar pelajar SMP dan SMA yang diamankan polisi dalam aksi menolak
RUU Cipta Kerja akhirnya dipulangkan.
Kepolisian melepas mereka setelah terbukti tidak melakukan vandalisme dan harus dijemput oleh orang tuanya.
Ratusan orang tua yang menjemput mengaku gelisah ketika anaknya tak kunjung pulang ke rumah setelah aksi unjuk rasa 13 Oktober lalu.
Saya langsung ke sini aja.
Feeling coba aja kalau cari anak yang nggak balik mah coba ke Polda.
Kapan itu, Bu?
Sejak malam udah di sini, Bu?
Pagi-pagi. Ternyata langsung ketemu anak.
Alhamdulillah langsung ketemu.
Sebagian besar pelajar mengaku mengikuti unjuk rasa setelah mendapat ajakan melalui media sosial.
Tim Liputan, CNN Indonesia.